Tokoh entrepreneur nasional Sandiaga Uno menyambangi UMKM dan milenial di Sragen, Jawa Tengah untuk berbagi soal kewirausahaan dalam Festival Kaum Muda.
Menurut Sandi, kegiatan serupa akan diadakan di sejumlah kota lainnya.
Sandiaga Uno membuka Festival Kaum Muda yang digelar di halaman Gedung Sasana Manggala Sukowati.
Acara yang diinisiasi Kahmi Preneur ini menyasar Sragen karena di Sragen terdapat banyak wirausaha UMKM.
Untuk menginspirasi kaum milenial, acara ini juga menghadirkan YouTuber Atta Halilintar untuk berbagi pengalamannya.
Sandiaga mengunjungi sejumlah gerai UMKM serta memberi apresiasi dan semangat untuk terus berwirausaha. Nah, Mas.
Ya, konsep seperti ini yang akan kita majukan karena menurut kami ini yang lebih aplikatif ke anak-anak muda, lebih menyentuh apa yang menjadi harapan mereka.
Dan suasananya suasana gembira, suasana festival.
Ya ada musik, ada talk show, ada tokoh-tokoh inspiratif, ada UMKM, ada kuliner, ada fashion.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan di Sragen, Jawa Tengah.
Hendrawan, selamat sore. Apa saja yang menarik dari kegiatan Young Entrepreneur Summit 2019 hari ini?
Serta siapa saja yang hadir menjadi pembicara.
Eva, salah satu hal yang menarik adalah Festival Kaum Muda seperti yang disampaikan pada berita sebelumnya.
Di mana ada lebih dari 100 UMKM di wilayah Sragen, Jawa Tengah ini yang terlibat dalam acara Festival Kaum Muda ini.
Bila kita melihat ada kata kaum muda, maka kaum milenial juga terlibat dalam acara ini.
Saya tadi melihat ribuan kaum milenial datang ke lokasi acara.
Dan salah satu hal yang menjadi pertanyaan adalah mengapa acara ini dilakukan di sebuah kota yang mungkin tidak begitu terkenal di Jawa Tengah.
Bila dibandingkan kota lain seperti
Semarang, dan Solo atau Purwokerto.
Tapi kenapa harus di Sragen?
Dan informasi yang kami peroleh dari inisiator acara ini, dari Kahmi Planner, Kamrus Samad, mengatakan bahwa mengapa Sragen?
Karena ternyata ada faktor tersembunyi.
Ada inisiasi yang membuat bahwa UMKM di Sragen ini jumlahnya cukup banyak.
Dan ini merupakan modal yang sangat baik bagi kehidupan perekonomian Indonesia ke depan.
Dengan membuat kemandirian warga masyarakatnya.
Dan tadi Sandiaga Uno juga sempat menyambangi sejumlah gerai atau bus yang berada di lokasi ini.
Dan kemudian memberi semangat kepada wirausaha untuk terus melanjutkan perjuangan ini.
Terus melanjutkan kewirausahaannya untuk Indonesia yang lebih baik.
Nah, selain acara festival kaum muda, tadi juga ada acara Young Entrepreneur Summit 2019 yang dilakukan di lokasi yang sama.
Di acara ini tadi ada beberapa tokoh inspiratif, tokoh-tokoh muda milenial inspiratif yang datang.
Seperti Atta Halilintar dan Zizi Sahab.
Yang mereka membagikan tips menjadi milenial yang sukses kali ini kepada milenials yang berada di Kabupaten Sragen dan sekitarnya.
Dan selain mereka berdua, tadi juga tentu saja ada tokoh entrepreneur nasional Sandiaga Uno.
Yang juga menyampaikan inspirasinya kepada milenials yang berada di Kabupaten Sragen.

Menggarisbawahi bahwa saat ini warga masyarakat khususnya milenial yang menjadi bonus demografi ke depan.
Ini harus menjadi bagian dari solusi masalah ketenagakerjaan di Indonesia.
Solusinya adalah bukan menjadi beban dengan menambah jumlah pengangguran.
Namun harus berpikir menjadi wirausaha yang maju.
Sehingga Sandiaga meminta kaum muda, kaum milenial untuk menjadi bagian wirausaha.
Karena ini penting.
Bagi perekonomian Indonesia ke depan.
Dan acara ini tadi sudah selesai sekitar 1 jam yang lalu.
Dan acara ini berlangsung mulai dari pagi.
Dan banyak sekali warga masyarakat Sragen khususnya kaum muda yang terlibat di acara ini.
Baiklah, Hendrawan Setiawan melaporkan langsung dari Sragen, Jawa Tengah.